Lo gak suka?
Lo gak terima?
Semakin hari sifat asli lu makin keluar, Tak.
Karena kalian berdua sama-sama pengkhianat.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Kenapa lo malah peduli sama Putri?
Harusnya tugas lo itu jagain Mel.
Sampai dia benar-benar sembuh.
Emangnya pangeran gak boleh peduli sama orang lain selain Mel?
Tapi bukannya pangeran gak akur sama Putri?
Atau jangan-jangan ada sesuatu yang gue belum tahu antara pangeran sama putri.
Gak usah kepo.
Tugas kita cuma nyari tahu kondisi usus goreng.
lo gak usah ember gak usah ngerti apa yang dikatakan pangeran sama putri

Kenapa pangeran malah diem aja?
Harusnya dia bisa jelasin ke gue.
Kenapa dia lebih care ke Putri.
Padahal sekarang dia lagi sama Mel.
Ini juga si Atta pakai ikut ikutan.
Gue yakin banget.
Ada yang lagi mereka sembunyiin.
Sekarang gue harus nyari Atta buat minta penjelasan.
Lo yakin gak mau gue antar ke klinik?
Gue udah ngerasa baikan kok.
Mendingan lo telepon Citra deh.
Gue gak mau dia jadi khawatir.
Yaudah, gue telepon Citra dulu ya.
Dari tadi dia nelfonin gue.
Soalnya gue lagi di jalan.
Tadi Putri sempat pingsan.
Tapi gue mau antar ke klinik gak mau.
Katanya sih udah enakan.
Ini sekarang gue lagi ajak Putri makan.
Nanti gue kabarin lagi ya.
Bye.
Sekarang lo cerita.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Gue terpaksa harus ke kantor papanya Mel.
Lo mau nanyain soal beasiswa yang dicabut.
Itu salah satunya sih, Ki.
Terus berarti ada lagi dong?
Jangan bilang bokapnya Mel neken lo.
Terus apa dong?
Gue minta satu permohonan lagi sama papanya Mel.
Supaya papanya Mel gak lagi neken papanya batu bata.
Thank you.
Ya ampun, Put.
Kok lo bisa senekat itu sih?
Terus kenapa lo sampai nekat ngorbanin diri lo sendiri?
Demi belain bokapnya pangeran.
Karena gue sadar, Ki.
Papanya Mel tuh benci banget sama gue.
Dan gue gak mau papanya pangeran jadi kena imbasnya.

Gue kasih tau ya.
Bokapnya Mel itu dari dulu udah neken bokapnya Pangeran.
Karena bokapnya pangeran pengen Mel deket sama pangeran.
Jadi ini gak ada sangkut pautnya sama lo, Put.
Justru ini ada sangkut pautnya sama gue, Ki.
Papanya Mel pernah minta gue buat jauhin batu bata.
Tapi bokapnya Mel tahu.
Lo belum jauhin pangeran.
Dan akhirnya bokapnya Mel.
Neken bokapnya pangeran.
Terus-terusan neken papanya pangeran.
Papanya pangeran otomatis akan selalu neken pangeran.
Gue cuman kasian banget sama semua masalah yang lagi dialamin sama pangeran, Ki.

Ternyata lo lebih peduli sama pangeran dibandingin sama beasiswa lo, Put.

Gue mohon lo jangan mikir yang aneh-aneh ya, Ki.
Gue ngelakuin ini semua karena gue kasihan sama pangeran.
Gue juga mikirin beasiswa gue kok.
Gue juga mikir keras banget.
Gimana caranya supaya gue tetap bisa kuliah di kampus Bunga Bangsa.
Karena gue harus bisa nyembunyiin semuanya dari nyokap gue.
Kalau beasiswa gue dicabut.
Gue gak mau bikin ibu kecewa.
Kan gue udah bilang.
Kalau gue gak mau liat lo sedih.
Gue bete banget sama bokapnya si Mel.
Mentang-mentang dia tuh donatur utama di kampus ini.
Terus bisa seenaknya sama Putri.
Sabar ya, pacar.
Pasti ada jalan keluar kok.
Buat sahabat lu tuh, si usus goreng.
Iya, maksud gua.
Lo kenapa sih?
Eh, namanya si Putri udah gue ganti kok.
Dari usus goreng jadi putri.
Kenapa sih lu kelilipan?
Woi, mau ke mana sih lo?
Ya elah, baru juga pacaran.
kok lo belum balik
Ngebelain pangeran yang sok peduli sama Putri.
Bentar, bentar, bentar.
Gue kan cuma ngejelasin aja, Ji, nih dari sisi kemanusiaannya aja.
Sisi kemanusiaan lo bilang.
Sejak kapan lu punya sisi kemanusiaan ke orang yang selama ini gak pernah lu anggap penting kayak Putri?
Bentar, bentar, bentar.
Lama-lama kayak Mel tau gak sih lo?
Sama-sama gak punya perasaan sama orang lain.
Tambah parah bucin lo.
Oh, masalah banget dong.
Mending lo keluar aja dari grup.
Dan kalau perlu,
Lo keluar juga.
Sekarang gue jadi tahu apa isi hati lo.
Jadi lu pengen gue keluar dari Dead Flowers?
Lo gak suka?
Lo gak terima?
Semakin hari sifat asli lu makin keluar, Tak.
Gue semakin tahu kalau lu cocok sama pangeran.
Karena kalian berdua sama-sama pengkhianat.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Gue gak pernah jadi pengkhianat.
Dan lo juga harus tahu.
Karena menurut gue,
Pangeran tuh berhak buat dapetin kebahagiaannya.
Daripada harus ditekan terus sama bokapnya si Mel.
Dan kita juga tahu, Ji.
Kalau pangeran itu gak pernah suka sama si Mel.
Gak usah jadi pecundang.
Kejar mimpi lo.
Gak perlu lo ngajarin gue.
Gue udah tahu apa yang harus gue lakuin.
Lo buktiin aja, men.
Atta emang bener.
Pangeran berhak dapetin kebahagiaannya.
Begitupun juga dengan gue.
Tapi kalau gue jujur soal perasaan gue ke Mel.
Yang ada Mel malah ngejauhin gue.
Dan bokapnya Mel pasti bakal ganggu bisnis bokap gue.